Sebagai salah satu partai yang siap mengusung Erick Thohir pada kontestasi 2020.
Partai Amanat Nasional meminta Erick semakin intens berkomunikasi dengan partai lain.
Untuk menaikkan elektabilitas.
Wakil Ketua Umum DPP PAN Yandri Susanto mengaku partainya sudah intens menjalin silaturahmi.
Dengan Menteri BUMN ini, tetapi ikatan resmi belum dijalin.
Karena menunggu keputusan di tingkat koalisi partai.
Ia menyebut dalam waktu dekat akan ada forum ketiga Koalisi Indonesia Bersatu di Semarang.
Yang kemungkinan mendiskusikan nama calon yang diusung KIB. Kepada Pak Erick untuk menaikkan elektabilitasnya, untuk menaikkan daya minat masyarakat ke dia, kemudian kita minta untuk berkomunikasi dengan partai politik yang lain, yaitu sudah kita diskusikan sama Bang Erick. Ada partai lain juga, ada Golkar, ada P3, mungkin di luar KIB juga.